Tim gabungan Satuan Reserse Narkoba dan Reserse Polresta Depok membekuk Ervan Teladan.
Anggota DPRD Depok yang buron sejak 2 minggu lalu.
Ya, Irfan ini ditangkap saat berusaha melarikan diri menggunakan sepeda motor.
Ervan ditangkap setelah bersembunyi selama 2 minggu dengan mengontrak sebuah rumah di kawasan Jatimulya, Cilodong, Depok.
Polisi tidak menemukan barang bukti narkoba pada saat Ervan ditangkap.
Sebelumnya, anggota DPRD Depok ini melarikan diri saat polisi melakukan penggerebekan di rumahnya di kawasan Bedahan Sawangan, Depok.
Ervan dicurigai melakukan penyalahgunaan narkoba jenis sabu berdasarkan keterangan seorang wanita yang kerap menjual sabu kepada Ervan.
Akhirnya kita bisa dapat Irfan Teladan, anggota Dewan Depok.
Kita tim narkoba dengan Buser Reskrim Polres Depok.
Udah pelariannya ini ke mana, Mbak? Apakah ada barang bukti dari narkoba sendiri?
Ya, ini kita baru geledah sementara ya, belum dapat barang, baru cuma rokok sama HP.